Masa sih, Kang?
Penasaran dia sama Ceyo.
Kan dia punya istri, Kang.
Kura-kura dalam perahu.
Pura-pura tidak tahu.
Pengen sekalinya dibilangnya.
Kalau Kang Tisna itu sebenarnya sudah pisah sama istrinya.
Sebenarnya sudah tahu kan?
Tapi tadi pagi sepi sekali.
Saya pikir masih subuh kan?
Pas saya cek jam.
Ternyata jam 7 kurang.
Mendingan kita sekarang ke rumahnya Mas Wahyu.
Tadi saya udah ke sana.
Kamu gimana sih?
Rasain kamu, Ceng, dimarahin Idoi.
Aceng payah, Kang Dadang.
Kan Kang Dadang nggak nyimak.
Waktu kamu tadi ke rumah Mak Suha.
Apa yang kamu obrolkan dengan Mak Suha?
Nah, gitu, Ceng.
Ngomongnya tuh kayak akum jelas.
Ya udah tuh Doi jawab pertanyaannya si Akum ah.
Saya boleh ngobrol sebentar sama Kang Akung?
Silahkan kita bicara di dalam sana.
Maksudnya saya sama Ciyoyo yang bicara di dalam.
Kamu mau ngapain sama Coyoyo, Kum?
Kang Dadang, kita disuruh ngobrol di dalam sama Akum.
Udah Doi, pulang dulu ya.
Kita pulang dulu. Kita pulang dulu ya.
Kita mau ke mana, Ceng?
Kum, saya pulang dulu ya. Ya.
Kita mau ke mana, Ceng?
Iya, pulang.
Saya juga pulang ya, Assalamualaikum. Ya, Kang.
eh bangun kang
Kita bisa punya kios ini teh susah, Neng.
Perjuangannya panjang.
Dulu mah Akang teh gak pernah kebayang kita teh bisa sampai ke sini.
Dulu Akang sering ragu.
Apakah kita bisa sanggup nyekolahin Denny?
Apa Akang sanggup menghidupi Neng?
Akang cuma jualan cilok, Neng.
Bukan jualan cilok di restoran besar.
Jualan cilok di gerobak dorong, Neng.
Tapi justru dari jualan cilok.
Dari tempat yang gak kita duga.
Allah teh ngasih jalan, Neng.
Alhamdulillah, sekarang teh kita punya dua kios.
Kalau ada jalan yang mudah.
Akang teh gak mungkin milih jalan yang sulit atuh, Neng.
Ini jalan yang dikasih sama Allah.
Ini jalan kita, Neng.
Ini semua ada berkat doa Neng sama Denny.
Masa setelah doa Neng sama Denny dikabulin sama Allah.
Enggak atuh, Neng.
Akang teh pengen lebih maju dari ini, Neng.
Akang masih butuh doa dari Neng.
Dari adiknya Denny.

Akang teh mau ninggalin orang-orang yang selalu berdoa baik untuk Akang.
Terserah orang-orang mau gimana.
Yang pasti kita teh bukan mereka.
Neng teh harus percaya sama Akang.
Allah sedang membuka pintu rezeki kita.
Jangan sampai kita teh bertengkar.
Nanti Allah bakal menutup pintunya kembali.
Ngomongnya begitu, pura-pura dijodohin.
Tapi tujuannya dia ngomong begitu apa, Kang?
Tujuannya tuh apa dia ngomong begitu tuh?
Mau tahu banget atau mau tahu aja?
Aku mah serius saya.
Caper kok begitu?
Ci Yoyo kayak tidak tahu Kang Tisna saja.
Dari dulu kan memang begitu.
Si Entut itu sengaja dibikin kabur ke rumah Cece.
Supaya Kang Tisna bisa ketemu lagi sama Cece.
Gak masuk akal, Kang.
Nih ya, kalau dia begitu.
Ngapain sekarang dia mau ngambil entut lagi dari saya coba?
Karena Ceu Yoyo tidak pernah menghubungi Kang Tisna.
Makanya dia cari-cari perhatian sama Cece.
Ya namanya perempuan pasti bisa ngerasain.
Cowok maksudnya memang begitu orangnya.
Masa sih, Kang?
Kang Tisna pengen banyak banget tahu tentang Ciyoyo.
Masa sih, Kang?
Penasaran dia sama Ciyoyo.
Kan dia punya istri, Kang.
Kura-kura dalam perahu.
Pura-pura tidak tahu.
Pengen sekalinya dibilangnya kalau.
Kang Tisna itu sebenarnya sudah pisah.
Sama istrinya, iya nya.
Sebenarnya sudah tahu kan? Apa?
Tin. Iya, Kang. Kasih tahu Akang ya kalau sudah juhur. Akang teh mau jemput Edward. Oh, iya, Kang.
Bila perlu, saya keliling sampai Ciraos.
Doain Akang, Yun. Bismillahirrahmanirrahim.
Bapak-bapak perabot yuk. Saya bingung sama kamu, Doi. Kenapa kamu tidak suka bercocok
Tanam. Padahal kan tanah di sekeliling rumah kamu lumayan besar. Jadinya.
Harusnya kamu bercocok tanam. Kamu bisa tanam jahe, kunyit, asem, serai. Enakan beli.
Sama tukang sayur kok. Ya enakan tanam sendiri dong, Doi. Nggak bisa buat masak.
Kum. Bisa. Nggak bisa, Akum. Saya pernah tanam. Begitu saya mau masak, saya gali lagi. Baru.
Saya ambil buat masak. Busuk. Ya kalau nanam ya harus tunggu besar dulu. Nanti kalau
Sudah dipanen baru bisa dimasak. Ya makanya lama, Kum. Ya kalau bercocok tanamnya memang lama, Doi. Ya.
Jeniper keburu pulang sekolah. Iya, Doi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum. Salam. Masa si Aceh nggak percaya?
Kalau tadi pagi yang nganter Edward sekolah itu Tatang.
Iya tahu. Ya kalau tahu kenapa kamu lupa, Ceng?